Jangan-jangan mereka sekongkol.
kembalikan motor saya
Kembalikan motor saya.
Kembalikan semua barang-barang.
Saya. Kembalikan surat rumah saya. Kembalikan rumah saya.
Tapi ya maaf, rumahnya kotor.
Udah gitu kayak lapangan.
Ya maklum, nggak punya perabotan.
Bu Nisa, aku sama Bapak.
Benar-benar sangat menyesal sekali.
Ibu Nisa jadi seperti ini.
Kalian boleh tinggal di sini dulu.
Anggap aja rumah sendiri.
Kalau sampai Bu Linda harus menyita rumah saya juga.
Ya kalian harus pergi dari sini.
Karena kemarin perabotan saya disita.
Kan.

jangan sampai bu nisa
dia akan nyambung
terima kasih anies
terima kasih bu
terima kasih anies
terima kasih anies
terima kasih anies
terima kasih anies
terima kasih anies
terima kasih anies
Maaf.
Jadinya kami ngerepotin kamu.
Tapi ya maaf, rumahnya kotor.
Udah gitu kayak lapangan.
Maklum, nggak punya perabotan.
Aku sama bapak bener-bener.
Kalian boleh tinggal di sini.
Sini dulu. Anggap aja rumah.
Sendiri. Tapi ya maaf kalau sampai.
Bu Linda harus menyita rumah saya juga.
Ya kalian harus pergi dari sini. Karena kemarin perabotan saya disita kan.
Saya bakal belain Bu Nisa.
Apa pun yang akan terjadi.
Makasih ya, Sal.
Harus juga dibayar.
Lagi pula, ibu juga udah pasrah.
Tapi setahu saya, ibu minjem sama ibu saya itu 2 juta.
Tapi kenapa ibu harus bayar 10 juta?
Itu sama aja kejahatan.
Pokoknya apa pun yang akan terjadi, aku akan belain Bu Nisa.
Dan peminjam yang lain.
Walaupun aku harus perangin ibu kandung aku sendiri.
Terima kasih banyak ya, Faisal.
Kalian harus kompak.
Ketika mereka datengin kalian untuk ditagih, minta negosiasi.
Jangan mau kalian tuh bayar dendanya.
Karena kalau misalkan kalian bayar dendanya, kalian mau kena dosa.
Tapi Sal, bagaimana kalau mereka pakai kekerasan?
Ibu kamu kan punya preman banyak.
Kalian semua gak usah takut.
Karena negara kita ini adalah negara hukum.
jadi kalian nggak usah takut sama preman kayak gitu
kalian bisa berhenti
Ampunilah dosa-dosa istriku ya Allah.
Karuniakan dia hidayahmu ya Allah.
Agar dia bisa kembali ke jalanmu ya Allah.
Tolong ya Allah.
Kumpulkan kami lagi.
Satukan kami lagi.
Seperti dulu ya Allah.
Cukupkan semua ujianmu ini, ya Allah.
Bapak kenapa sih, Pak?
Masih berharap ibu tuh diampunin.
Padahal kan Bapak itu udah disakitin, Pak.
Sebetulnya nggak salah.
Dia itu cuma lagi tersesat.
Dia butuh orang untuk menunjukkan jalan yang benar.
Kalau kita ninggalin dia.
Kenapa nggak bisa ditagih?
Semua pada minta nyicil pokok hutangnya aja, Bu.
Mereka juga nggak mau bayar denda sama bunganya, Bu.
Kenapa nggak kalian ancam?
Kalau perlu kalian laporkan ke polisi.
Itu sudah kami lakukan, Bu.
Mereka juga sekarang berani ngancam.
Karena mereka dibelain sama.
Sama Faisal, Bu.
Gitu lagi.
Alex bukannya semalam nginep di sini, Bu?
Sudah 2 malam, Alec itu nggak ada kabar.
Ya sudah, nanti kita cari dia.
Saya sudah lunasi hutangnya sama Bang Alex.
Nih, kalau ibu nggak percaya ya.
Saya punya buktinya.
Ibu lihat nih kuitansinya.
Ajar si Alex.
Kalian sudah hitung berapa orang peminjam yang sudah mengembalikan uang kita sama si Alex?
Ah, begini Bu, jumlah seluruh
20 orang yang sudah ditagih sama bos Alek, Bu.
Memangnya si Alek tidak pernah menghubungi kalian?
Bu, kami dihubungin, Bu.
Saya telepon Bang Alek aja.
HP-nya nggak pernah aktif.
Kayaknya dia ganti nomor, Bu.
Malam ini juga.
Kalian harus cari Alex sampai ketemu.
aku menemukanmu bu
Saya.
Saya. Kembalikan juga barang dagangan saya. Hidupmu akan seperti di neraka. Dasar.
Rentenir. Hentikan! Hentikan! Bu. Ibu Linda, terima kasih banyak ya untuk sesi curhatnya di Sore Hati.
Ibu. Semoga Ibu Linda dan keluarga selalu sehat dan bahagia ya. Amin. Terima kasih ya, Fit. Salam untuk
Semuanya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Herman udah pulang? Iya. Gimana Mas tokonya? Rame? Alhamdulillah rame.
Baik pendengar setia Damai FM.
Perjuangan seorang ibu untuk anaknya, mau sekecil apa pun itu pasti akan bernilai kalau semua itu.
Dijadikan ibadah sama Allah. Semoga semuanya mendapatkan hikmah dari cerita Bu Linda tadi. Dan
Buat kalian yang gak sabar pengen dengerin cerita selanjutnya, besok dengerin lagi Damai FM di jam dan gelombang.